Haikal di mana ya?
Tadi teh di sini, terus cepet banget perginya.
Iya ya, mana sih Haikal?
Cepet amat larinya kayak The Flash.
Ke mana ya? Biasa aja dong.
Jadi selama ini kamu sudah membohongi saya, Haikal.
Kamu tahu, pembohong harus dihukum.
Dan hukuman yang paling setimpal untuk pembohong adalah.
Jadi Haikal bohongin Ustazah.
Haikal kok tega sih?
Ustazah kurang baik apa selama ini sama Haikal?
Haikal nggak sengaja bohongin Ustazah.
Baca apa sampai ketakutan kayak gitu?
Kamu gak lihat dia lagi baca buku?
Maksud Halil itu tuh kenapa Haikal takut baca buku itu.
Oh gitu. Sebentar.
Aku mau nanya ke Haikal biar enggak penasaran.
Kita itu tuh lagi jadi detektif, tau gak?
Oh gitu, aku lupa.
Kalau gitu kita harus ngambil buku itu diam-diam.
Eh, jangan. Kenapa?
Kata Ustadz, ngambil diam-diam itu namanya mencuri.
Dan mencuri itu adalah dosa.
Aduh, terus denger deh baik-baik.
Kita itu lagi menyelidiki dan ini itu perintah dari Ustadz Musa.
Jadinya kita itu tuh bukan mau nyolong.
Terus sekarang kita gimana?
Ya udah, kalau kayak gitu teh kita ikutin si Haikal aja.
Sampai dapet bukunya.
Itu bukannya mobil pengantar susu ya?
Tadi pagi kata petugasnya nanti sore susunya mau diantar ke pabrik.
Ini kesempatan bagus buat aku.
pesan tren kunanta
Mana?
pesan tren kunanta
Ayo, ayo.
Ini semua berkas terkait pesantren Kunanta.
Di dalamnya ada sertifikat dan juga ada akta pendirian.
Kebetulan saya kan nanti mau ke rental komputer.
Saya mau ngetik proposal, nanti sekalian saya fotokopiin.
Oh iya baik, saya taruh sini.

Terima kasih banyak, Ube.
Gak usah terima kasih Ustazah, kan udah kewajiban kita.
Yun, ngapa sih manyun?
Kayak Donald bebek lilit utang.
Bibir panjang bener tuh kayak kertas lamaran.
Ya, mudah-mudahan ikhtiar kita diijabah sama Allah Subhanahu wa taala.
Adik-adik santri masih ada beberapa yang utang hafalan.
Nanti kalau Ustazah Musa nggak sempat atau lagi sibuk.
Tolong sama Ustazah boleh?
Iya, insya Allah.
Terima kasih, Ustazah.
Gak usah makasih, ini kan sudah kewajiban kita.
Kalau gitu saya permisi, Ustazah.
Gua tahu nih sebabnya.
Coba lu cubit tangan lu.
Buat bisa bedain.
Yang lu lihat ini kenyataan atau mimpi?
Cubit tangan gua. Mendingan gua cubit tangan lu. Nih.
mendingan gua cubit tangan lu
Bentar lagi senggol-senggolan.
Kenapa sih, Yun?
Gratis.
Iya.
Namanya juga nggak sengaja.
Gak usah berantem.
Nanti malah ketahuan sama si Haikal.
Mana?
Tadi perasaan ada situ.
Iya, ada di situ.
Haikal di mana ya?
Tadi teh di sini.
Terus.
Cepet banget perginya.
Haikal di mana ya?
Tadi teh di sini.
Terus cepet banget perginya.
Cepet amat larinya kayak The Flash.
Tahu. Kirain ke mana ya kan ya? Iya bener. Kirain ke mana? Ngapain kalian buntutin aku?
Enggak, kita nggak butuhin kamu. GR. Iya, orang kita cuma ngikutin kamu doang kok. Bah.
Iya, kalian nggak buntutin aku. Iya. Pernah baca buku ini nggak?
Nggak pernah. Iya, nggak pernah. Buku apa tuh? Santri nggak pernah baca buku ini. Iya.
Pantesan. Pantesan kenapa? Pantesan kalian nggak mau jujur.
Di dalam buku ini dikatakan bahwa salah satu dari tiga tanda orang munafik adalah berbohong.
Mau jadi orang munafik? Hah? Mau? Haikal.
Maafin kita, Haikal. Kita emang ngikutin kamu, tapi kita disuruh kok. Iya, disuruh.
Ajaib juga nih buku. Padahal baru inget satu kalimat doang loh. Udah bikin mereka ketakutan.
Eh.
Mobil pengantar susunya udah mau berangkat.

Lihat sendiri sampai ditunjukkan kayak begini.
Luar biasa Haikal ya. Tapi sejauh ini saya nggak pernah lihat tuh Haikal baca buku di
Tasnya aja nggak ada buku. Buktinya waktu saya pegang, tasnya enteng banget kayak kerupuk diairin.
Diumpetin kali, Pak Ustadz. Buktinya dia itu tuh sampai hafal tuh buku. Kalau hafal teh.
Pasti sering dibaca, Pak Ustadz. Ulala. Berarti kalau gitu selama ini kita suuzon dong sama Haikal. Bisa jadi.